Selama sebulan terakhir bekerja dari rumah membuat Sultoni Adil Mangatur memiliki lebih banyak waktu bersama Alesha.
Anaknya yang berusia 2,5 tahun.
Imbauan pemerintah untuk tetap berada di dalam rumah di tengah pandemi COVID-19.
Juga ikut mengubah rutinitasnya berolahraga yang biasanya dilakukan di luar ruangan.
Namun siapa sangka kegiatan yang dilakukan pria berusia 41 tahun ini bersama anaknya di rumah.
Justru tetap dapat membuatnya aktif bergerak.
Ya buat kita mungkin juga gerak badan, tapi buat anak kita tuh jadinya buat aktivitas bermain aja sama orang tuanya.
Tapi sebenarnya capek nggak sih ngikutin anak umur 2 tahun seumur Alesya itu capek nggak?
Capek sih, tetap pakai tenaga juga ngubur-ngubur mereka.
Tapi lumayan lah, daripada juga di kantor biasanya selama ini duduk.
Sekarang kalau kerja di rumah sambil kerja tetap sambil bisa main sama anak.
Ya hitung-hitung sambil juga latihan gerak badan juga.
Aktivitas yang dilakukan Tony bersama anaknya sebenarnya sudah termasuk dalam kategori olahraga dengan intensitas rendah hingga sedang.
Olahraga dengan intensitas seperti ini diperlukan untuk dapat menjaga kondisi dan imunitas tubuh kita di tengah pandemi virus corona.
Pada saat kondisi biasanya, sering kita melupakan keluarga kita.
Kita pulang, anak kita sudah tidur. Saat ini kita mempunyai waktu yang cukup banyak.
Kita bisa berolahraga.
Bersama dengan anak-anak kita, tapi dengan catatan harus fun.
Dengan membuat permainan yang menyenangkan bagi anak, olahraga dan aktivitas fisik yang dilakukan juga akan menjadi hal yang menyenangkan.
Naik turun tangga yang merupakan salah satu gerakan latihan aerobik tidak lagi terasa memberatkan.
Latihan anaerobik untuk melatih kekuatan otot juga bisa dilakukan sambil bermain dengan sang anak.
aktivitas olahraga berubah menjadi hal yang lebih menyenangkan
Bersama anak seperti ini bisa Anda lakukan minimal 30 menit per hari.
Bentuk latihan yang dikemas dalam permainan yang menyenangkan juga bermanfaat untuk melatih kemampuan gerak motorik tubuh sang anak.
Selain itu, sebagai teman latihan dan teman bermain, akan terjalin hubungan fisik dan psikologis yang semakin dekat antara anak dan orang tua.